Tim nasional panahan Indonesia sedang berlatih untuk menghadapi kualifikasi beregu di Paris bulan Juni 2021 mendatang.
Tim Indonesia berfokus untuk mendapatkan tiket bergu putra dan putri.
Setelah pada Asian Games 2018 lalu, Indonesia telah mengamankan tiket perorangan.
Meski pelatnas kehilangan dua atlet andalannya Riau Ega dan Diandra yang dicoret dari pelatnas Oktober lalu.
Tim manajer pelatnas mengaku perkembangan tim sangat baik.
Kita melihat memang progresnya sudah cukup baik ya, khususnya untuk tim putra.
Kami semakin optimis bahwa kita bisa meraih tiket beregu putra lah nanti di Paris ya.
Khusus untuk putri memang perlu banyak improvement.
Alhamdulillah kita masih ada waktu, jadi kita berusaha sekarang fokus bagaimana meningkatkan
Performa tim putrinya.
Pelatnas panahan yang sempat melakukan uji tanding di Yogyakarta kini sudah mulai terlihat perkembangan dari sisi teknik dan mental.
Meski begitu, pelatih menilai hasil yang diperoleh belum maksimal seperti saat sebelum pandemi COVID-19.
Jadi mereka nih untuk selama berapa bulan dari Agustus kita ya.
Itu tekniknya masih suka berubah. Ya.
Dengan emosinya atlet, ya, dengan kelelahannya atlet.
Atau kondisinya atlet itu teknik suka berubah.
Itu yang kita lagi main.
Dance gitu.
Untuk tekniknya tidak berubah.
Apabila dia ada perubahan, atlet itu harus tahu kekurangannya di mana.
Itu kita lagi maintenance itu.
Di samping juga kita latihan bebannya juga masih berjalan.
Seperti diketahui, olahraga panahan merupakan salah satu cabang olahraga yang selalu menyumbangkan wakilnya berlaga di Olimpiade.
Randy Putrama, Soni Sulistiono, Jakarta.